Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyatakan.
Tidak akan menggunakan perhitungan KHL.
Melainkan akan mengacu pada PP 70.
Tentang penentuan upah minimum Provinsi DKI Jakarta 2017.
Kebijakan ini bertentangan dengan keinginan buruh.
Yang mengajukan besaran UMP DKI 2017.
Berdasarkan kebutuhan hidup layak ataupun KHL.
Sebesar Rp3,8 juta.
Rumusnya ikutin PP aja, UMP tahun ini ditambah dengan.
Kira-kira inflasi, pertumbuhan ekonomi.
Ya jadilah UMP tahun depan.
Kan PP-nya begitu, bukan survei KHL.
Nggak tahu jadinya berapa ya, mungkin 3,2 apa 3, naik sedikit aja, apa 3,4 saya nggak tahu.